Kamu lagi di mana?
Saya lagi sakit perut.
Dari tadi buang air besar terus.
Udah beli obat?
Masa udah ngojek gak punya uang?
Tapi belum sempet.
Yaudah, nanti kalau kamu udah sembuh.
Tolong lihat-liatin rumah kontrakan.
Biar nanti kalau dia pulang dari Bandung.
Halamannya tetap bersih.
Udah.
Yuk kita jalan.
Ada Neng Ineke. Aduh.
Udah di ujung.
Tadi kamu pergi ke mall sama siapa?
Ini Bunga sudah pulang.
Bapak saja yang bicara sama Bunga.
Kamu tadi ke mana?

Ya Allah, Kak Amin mukanya pucat banget.
Duduk di sini dulu ya.
Aduh, maaf Neng Ineke.
Saya jadi ngerepotin.
Kang Amin baring dulu aja ya.
Ineke buatin teh anget.
Biar perut Kang Amin adem.
Kamu lagi di mana?
Saya lagi sakit perut.
Dari tadi buang air besar terus.
Udah beli obat?
Masa udah ngojek gak punya uang?
Tapi belum sempet.
Yaudah, nanti kalau kamu udah sembuh.
Tolong lihat-liatin rumah kontrakannya Teh Ani.
Biar nanti kalau dia pulang dari Bandung.
Halamannya tetap bersih.
Kang Amin? Iya, Teh. Di.
Minum dulu tehnya.

Ke rumah kamu.
Mas Pur segera meluncur.
Kamu mau ke mana?
Mau ke rumah gebetan gue dong.
Strategi gue berhasil.
Strategi apa, Pur?
Mau tahu aja.
Mau tahu aja.
Ineke udah nyuruh Mas Pur supaya bawa Kang Amin ke dokter.
Hari ini baik pisan.
Tadi saya sama Kang Tisna di traktor es dawet di pangkalan.
Udah, jangan ngomong terus.
Ntar mulus lagi.
Kok tehnya nggak dihabisin?
Gak kuat, lemes.
malam ini sebenernya kelipulan
Emang sakit perutnya parah?
Kok Mas Pur tahu Kang Amin sakit perut?
Anu, dikasih tahu Tisna.
Oh, yaudah, Mas Pur masuk aja deh, lihat sendiri.
Aduh, tehnya nggak diminum lagi.
Aduh, biar Ineke aja yang pegangin.
Aduh, Mas Pur.
Kayaknya Kang Amin tambah parah deh.
Dibawa ke rumah sakit aja, Mas.
Nggak usah rumah sakit.
Bawa ke puskesmas aja.
Emang jam segini masih buka?
Kalau gitu kasih obat warung aja.
Aduh, dibawa ke dokter aja ya, Mas.
Coba dipapah ya.
Gue tau lu pura-pura kan?
Gue gak percaya.
Cepetan, Mas Pur.